Sapa Indonesia Akhir Pekan kembali bersama saya, Sini Permadi.
Mendekati Lebaran nih biasanya cewek-cewek mulai bingung pakai baju apa nanti di hari Lebaran.
Karena selain sholat Id, pasti akan bertemu dengan keluarga, silaturahmi, dan lain-lain.
Nah, tipsnya agar kita bisa tetap sopan, rapi, tapi cantik.
Sudah bersama saya, ada Mbak Ina, seorang desainer kerudung.
Mbak Ina, gimana sih tips buat kami nih para wanita yang biasanya mulai pusing mendekati Lebaran?
Biar bisa pakai baju yang cocok di semua event di hari raya.
Tapi tetap sopan dan juga cantik.
Jadi ya kalau perempuan tuh biasanya merasa cantik karena memang dia percaya diri.
Biasanya percaya diri itu karena memang dia nyaman.
Ada yang karena emang bahannya dia suka pakai.
Atau memang stylenya, penampilannya dia banget gitu.
Nah, sebenarnya yang merasa cantik itu karena dari dalamnya.
Nah, tapi kalau untuk di hari raya, apa sih yang harus diperhatikan juga?
Ada pemilihan modelnya kah atau apa ya, bahannya juga mungkin yang nyaman untuk kegiatan?
Kalau balik lagi sih sebenarnya kalau untuk bahan atau untuk style, untuk penampilan sebenarnya balik lagi ke diri sendiri.
Kalau kita bisa kategorikan misalnya nih badannya masa ada yang mungil gitu ya.
Baiknya sih kalau nanti Lebaran tuh jangan terlalu pakai motif yang kecil-kecil gitu, Mbak.
Biar nggak tambah kelihatan mungil.
Cukup pakai baju-baju yang cerah, yang motifnya agak besar sedikit, jadi dia lebih kelihatan gitu.
Nah, untuk mungkin yang badannya lebih agak besar sedikit, pada berisi, mungkin disarankan emang biasanya.
Kan baju lebaran tuh biasanya kalau nggak cerah, kalem gitu, ada juga yang hitam ya tipe-tipenya.
Nah, mungkin untuk yang padat berisi lebih pas kayaknya pakai yang baju-baju gelap atau gelap terang sekalian.
Yang cerah kayak putih misalnya, atau nude, atau misalnya mint, toska.
Nah itu kayak Mbak pakai ini gitu ya, itu biasanya mencerahkan gitu.
Nah, untuk yang lebih gede lagi misalnya ya tadi mungkin motif-motifnya yang mulai dihindari. Selain dari potongannya misalnya jangan two piece ya, yang one piece.
Biar kelihatannya lebih agak ini, motifnya juga mungkin kalau bisa dibilang apa ya, vertikal gitu ya. Jadi nggak.
Bikin lebih slim gitu, mungkin gitu.
Kalau soal bahan balik lagi sih sebetulnya ke kenyamanan sendiri ya Mbak ya.
Banyaknya sih kalau baju lebaran kan biasanya emang yang glamor gitu ya.
Yang bikin panas kadang-kadang, tapi sekarang udah banyak banget inovasi-inovasi baru.
Nggak panas. Sebenarnya banyak sih kayak Mbak yang pakai.
Macam-macam sih Mbak, kalau baju lebaran kita nggak bisa matokin apa ya.
Sebenarnya kalau baju ya, kalau kerudung memang ada jenis-jenisnya, beda-beda.
Nah kan kalau untuk wanita Indonesia kan juga warna kulitnya beragam banget ya.
Ada nggak sih warna-warna yang mungkin harus dihindari atau direkomendasikan untuk warna-warna kulit Indonesia?
Sebenarnya Indonesia emang paling paling varian ya, Mbak, ya, kulitnya ya, karena sekarang tuh jarang banget yang coklat matang ya.
Tapi kalau untuk wajah putih sebenarnya paling gampang karena pakai apa pun dia kayaknya. Masuk
Mau pakai warna yang cerah, pakai warna pastel, pakai warna gelap, kayaknya semua pas-pas aja.
Nah, sebenarnya tipsnya adalah cenderung ke untuk yang sawo matang mungkin ya Mbak Cindy.
Kalau sawo matang tuh biasanya disarankan adalah warna-warna pastel biasanya atau yang sesuai dengan warna kulitnya.
Misalnya dia mau agak sedikit warnanya agak coklat, berarti coklat tua atau hitam sekali ya.
Atau mungkin ngambil tone yang lebih rendahnya lagi.
Misalnya kremnya gitu, atau kuning mudanya gitu, lebih pas kayaknya.
Nah, kalau untuk yang warna kulit gelap biasanya nih kalau ada ceweknya tipenya yang pemberani gitu ya.
Yang PD-nya besar misalnya gitu, cewek-cewek bumi, eh cewek salah, cewek-cewek kue biasanya.
Itu biasanya pakai warna yang emang kontras banget gitu.
Karena kulitnya agak hitam, mungkin dia lebih pede untuk pakai yang shocking misalnya gitu.
Warna-warna bold banget gitu. Tapi bisa juga kebalikannya.
Bisa juga warna yang sesuai dengan kulitnya juga, hitam.
Mbak Ina, kan biasanya kita juga kalau Idul Fitri selain pakai pakaian yang panjang, juga kan biasanya pakai kerudungnya nih.
Nah, beda-bedanya tuh kerudung gimana sih ngebedainnya sebenarnya?
Sebenarnya kalau kerudung ada jenisnya ya.
Maksudnya ada yang biasanya orang pakai square atau segi empat.
Itu biasanya dipakai kayak saya gini, dipakai dilipat segitiga.
Ada yang tipenya pakai pasmina senengnya.
Yang panjang tuh Mbak ya, yang suka di iniin.
Biasanya dia lebih cenderung anak-anak muda sekarang biasanya senangnya pasmina ya.
Iya, karena mungkin stylenya lagi musim sekarang emang pasmina banyak yang dipakainya.
Mungkin karena lebih kayak lebih simple gitu ya, nggak begitu ribet makainya.
Nah, yang ketiga ada yang hijab instan, Mbak.
Itu biasanya nih ya, yang sering-seringnya ibu-ibu yang emang lumayan. Mau cepet
Segala pengen beres atau mungkin tadinya lagi menyusui atau apa.
Biasanya kalau instan tuh lebih nyaman gitu dipakainya. Gitu, Mbak.
Kalau jenisnya sih sebenarnya nggak jauh dari itu ya.
Kalau di luar negeri kan ada yang tipenya, ada yang scarf ya.
Untuk diikat aja biasa gitu, nah kayak gitu.
Tapi kan bahannya juga beda ya, kayak pasmina ada yang rajut, ada yang agak-agak apa tuh kayak kringkel-kringkel gitu.
Sebenarnya beda di feel-nya aja sih yang pas dipakai ya.
Sebenarnya kalau penampilan luar banyaknya sih kayak kerudung Paris kalau untuk segi empat ya.
Untuk voal kayak gitu, itu sebenarnya kalau secara penampilannya sih sama.
Cuma tinggal feel-nya aja dipakainya gimana enaknya.
Kadang-kadang tuh ada yang senang orang pakainya nempel ya.
Kadang-kadang gitu ya, ada yang memang kayak saya dipakai senangnya agak sedikit ada topinya gitu.
Nah, itu tergantung pemilihan bahannya dari penampilan yang mau dia pakai.
Gimana sih cara kita milih biar kita bisa berkerudung di hari Raya Idul Fitri atau mungkin juga mau seterusnya?
Tapi tetap adem, apalagi kalau misalnya yang beraktivitasnya cukup banyak di luar gitu.
Ya, sebetulnya sekarang udah banyak banget kalau ngomong hijab atau kerudung itu kan udah jadi kayak tren fashion ya.
Bukan jadi sekedar busana muslim itu enggak, tapi udah jadi tren gitu.
Nah, sekarang tuh banyak banget jenis-jenisnya, Mbak. Cuma memang setiap nama itu pasti ada kategorinya.
Misalnya tadi ya ada voal.
Voal itu dari yang mulai tebal sampai yang tipis transparan itu ada.
Cuma itu tergantung dari pemilihan si yang pemakai sendiri sebetulnya.
Jadi banyak banget kategorinya, kalau saya sebutin kayaknya nggak akan cukup waktunya.
Tapi biasanya yang dipakai sekarang itu yang paling banyak itu Paris dan voile, Mbak.
Kalau Mbak Ina juga kan memproduksi, kan desainer kerudung nih ya.
Nah, itu gimana sih proses membuatnya?
Sebetulnya ini sebetulnya kerudung printing ya.
Green printing itu udah mulai tahun 2015-2016 lalu lah sebetulnya, udah agak lama.
Cuma khusus yang saya buat ini baru dibuat tahun 2018, kita membawa inovasi baru sebenarnya, Mbak.
Jadi sebetulnya karena membaca bahwa sekarang ini banyak sekali wanita aktif yang pengen nggak ribet, praktis pakai kerudung.
Nah, saya menciptakan di sini satu kerudung 4 warna.
Tunjukin. Oke, jadi struktur rumah ini kan biasanya di print itu di area square, area segi empat ya Mbak ya.
Nah, yang ini kan ada warna apa? Ini hijau sama.
Pas saat dipakai kan dia dilipat gini ya Mbak ya.
Jadi misalnya ini satu sisi, ini warna tadi coklat ya. Yap.
Satu sisinya warna biru, sorry, warna hijau.
Kemudian pada saat dibalik dia punya coklat dan marun gitu.
Oh, berarti ini juga bisa satu kerudung bisa buat banyak outfit.
Biasanya sih kalau dulu pada saat launching 2018 itu disebutnya kerudung travel karena kalau traveling itu bisa untuk 3-4 hari bawa satu aja cukup gitu ya.
Kalau sekarang sih banyak tagline-nya dipakainya untuk wanita aktif karena tadi kadang-kadang misalnya pagi harus ngantar anak misalnya.
Kemudian siang ke mana, ada arisan misalnya.
Sore harus kumpul dulu sama yang lain.
Cukup dengan ganti kerudungnya aja udah nuansanya udah beda.
Jadi FAL itu memang ada kelas-kelasnya.
Kita pilih insya Allah yang terbaik di kelasnya sih.
Berarti ini kalau yang terbaik itu maksudnya lembut dan adem kah atau gimana sih?
Testimoni yang sudah pakai sih biasanya kalau dipakai umroh kayak misalnya naik haji atau umroh itu biasanya dia lebih adem.
Karena sebetulnya dia berpori tapi tidak transparan.
Kemudian kalau misalnya di tempat yang dingin, karena ini bahannya adalah lebih dari 50% itu adalah polyester.
Jadi dia menghangatkan juga sebetulnya.
Jadi kadang-kadang saya juga nggak ngerti ya kenapa pada saat dipakai dingin jadi anget, pada saat dipakai panas jadi agak lebih adem gitu.
Nah, itu mungkin yang kita pilih untuk bahan yang kita bikin ini.
Nah, Mbak Ina, kan juga banyak nih para cewek-cewek kalau mau pakai kerudung tuh bingung gimana.
Soalnya kan bentuk muka juga beda-beda ya. Mungkin ada yang lebih chubby, ada yang pengennya lebih berisi.
Ada sih beberapa ya, mungkin ya. Ada ya, oke. Untuk yang umum aja ya mungkin ya kita ya.
Tapi jangan di-spill dulu, nanti kita akan bahas lebih lanjut dan Mbak Ina juga mungkin bisa mencontohkan ke saya gimana caranya.
Jangan ke mana-mana, tetap di Sapa Indonesia Akhir Pekan.
Sapa Indonesia Akhir Pekan kembali, masih bersama saya Cindy Permadi.
Ditemani ada Mbak Ina dan sekarang ada tambahan ada Kak Lala ya.
Nah, Kak Lala ini yang akan mempraktekkan gimana sih kerudung yang pas untuk kita nanti di Hari Raya Idul Fitri.
Boleh, Mbak Ina, kan nanti saat Idul Fitri pasti macam-macam ya, ada yang pakai gamis kayak aku sekarang, ada yang casual kayak Kak Lala.
Milih tipe atau model kerudung kayak gimana sih?
Ya, jadi memang macam-macam ya. Ada yang mungkin kalau pakai kerudung polos nggak masalah, mau style apa pun cocok aja.
Cuma mungkin ada satu style yang mungkin bisa.
Dipakai sama teman-teman yang mau kelihatan motifnya di depan atau menutupi daerah dada. Mungkin bisa dimulai sama Lala.
Kalau Kalala ini berarti bentuk mukanya apa?
Enggak sih, sebenarnya dia agak lancip ya, agak lancip ke depan ini.
Cuma kalau misalnya biasanya kalau oval itu diakalinya dengan nutup ke agak depan sedikit ininya.
Tutupin pipi itu ternyata tipsnya agak dimajuin sedikit. Ya, biasanya kalau untuk
Rahang lebar. Untuk yang chubby biasanya dia agak ke depan.
Kalau misalnya mukanya bentuknya agak manjang atau jidatnya agak lebar, biasanya itu dipotong pakai ciput.
Kedalaman lagi dia untuk motong ini.
Nah, kalau yang Lala praktekin ini adalah untuk bisa dipakai agar motif belakangnya, biasanya kan kalau kerudung suka didesain belakangnya pakai aja, nggak apa sambil dipakai.
Motifnya kan di belakang terus ya, numpuk itu di belakang.
Nah, ini kadang-kadang kalau di belakang doang jadi nggak kelihatan di depan.
Nah, jadi ini Ya, makanya kita mau gaya dari depan ya.
Biasanya jadi kita contohin, nah di antaranya adalah dengan style yang ini.
Jadi pertama itu dia nggak, biasanya kan sama ya panjangnya kiri kanan.
Ini dibikin sebelah panjang, sebelah pendek seperti ini.
Nanti untuk apa? Biar bagian depannya itu bisa, bagian belakang itu bisa ditarik ke depan.
Nah, tapi kalau misalnya motif ini ngaruh juga nggak sih ke nanti, apakah ada motif-motif yang akan bikin muka terlihat lebih chubby atau enggak? Ada
Sebenarnya cenderung ke motif kecil sama motif besar.
Orang yang lebih cenderung besar, gemuk atau lebih ini, biasanya dia carinya yang motifnya agak-agak besar, jangan yang terlalu kecil, karena makin banyak jadi makin kelihatan lebar mukanya.
Oh, berarti semakin banyak, semakin sedikit motifnya ya kalau mau bikin.
Untuk lebih agak slim gitu.
Nah, seperti ini. Jadi kayak tadi kan ditarik ya. Jadi dari belakang itu ditarik ke depan.
Nah, kayak gitu. Jadi dia bisa motif belakangnya kelihatan.
Nah, juga kan sebagian orang nyaman dengan style yang menutupi dada.
Nah, itu ini bisa dipakai seperti ini.
Cuma cenderung tadi ya, mungkin ada yang tipenya, ada yang standar, ini yang syar'i.
Nah, ini mungkin yang agak seri yang bisa menutupi dada.
Sat-set banget ternyata, nggak ribet.
Gitu, oke. Kita lanjut ke style kedua mungkin ya, Mbak.
Nah, yang ini tuh dia gimana caranya pakai aksesoris, Mbak.
Kalau ini kan tadi enggak ya, cuma pakai jarum aja satu cukup.
Aksesoris itu maksudnya ada, biasanya ada ring, ada bros.
Nah, kita iniin bedanya.
Kalau mau pakai aksesoris tapi boleh pakai kerudung yang bermotif atau hindari malah?
Apa pun, mau yang polos, mau yang motif, pakai aksesoris nggak masalah.
Kayak misalnya ini cincin, kita bisa pakai sebagai aksesoris kerudung.
Nggak kelihatan. Kayak bros yang saya pakai juga kan itu sebenarnya nggak begitu kelihatan.
Tapi kalau misalnya, nah ini kita khusus pakai yang ukuran lebih besar.
Ukurannya ini 140 ya, tadi 115.
Tipenya adalah untuk biasanya yang lebih pakai baju gamis gitu ya.
Jadi kita biar agak sedikit nggak terlalu polos gitu ya.
Biasanya kan kalau pakai gamis itu kan dia polos aja gini dipakainya biasa.
Nah, ini kita pakai sedikit aksesoris untuk membantu biar lebih penampilannya lebih cantik lah gitu.
Lebih panjang sebelah ya saat proses. Iya,
Tapi dia ukurannya memang lebih besar.
Karena memang ada beberapa market yang memang menyukai lebih dari 115.
Mbak. Jadi dia pengennya sampai ke pundak tuh agak tutup juga.
Nah, kalau milih motif sebenarnya yang cocok juga untuk baju, ada nggak sih tips-tipsnya?
Sebenarnya sih dua aja rumusnya.
Kalau bajunya polos, kita bisa pakai yang rame-rame.
Kalau bajunya mungkin agak bermotif, bisa pakai yang polos atau yang monokrom.
Jadi ada motifnya tapi monokrom, nggak terlalu banyak warna gitu.
Tapi kalau untuk warna yang bisa dibilang netral selain putih sama hitam, ada lagi nggak sih, Mbak Ina?
Earth tone. Earth tone itu tadi ya? Itu ada krem, coklat, abu,
Biru pun birunya biru yang biru langit, bukan biru yang
Bukan, navy ya termasuk, tapi Biasanya agak cenderung ke biru langit, kayak biru-biru gini nih. Navy juga.
Jadi untuk yang nggak punya bros, punya cincin di rumah bisa dipakai.
Nah, ini tinggal diserut aja ke dalam.
Dan ini nanti akan dipakai penitih lagi atau pakai jarum ya tetap ya?
Oh, cantik sekali dan juga sama cepat sekali Kak Lala makainya.
Boleh dong juga pilihin kalau kerudung yang cocok buat outfit aku dan bentuk muka aku. Buat Mbak ya.
Berarti kalau pakai gamis dengan tile-tile gini, pakainya yang polos. Ya,
Sorry, ini cocoknya yang ini apa yang ininya ya?
Ini jadi ada motifnya sebenarnya motif lembut, tapi karena dia monokrom jadi nggak rame.
Boleh polos banget, boleh Yang ada soft monokromnya. Yang kayak gini ya, yang soft ya.
Berarti pilihnya tetap yang senada ya warnanya sebenarnya?
Betul. Kalau ini sebenarnya agak Tosca sih mungkin ininya ya.
Betul, ini empat warna tapi ini hanya tua muda tua muda.
Jadi baliknya biru tua biru muda, baliknya Tosca muda Tosca tua.
Oh, ya ini juga lembut.
Biasanya kalau pakai jilbab lebih gampang untuk diikat rambutnya.
Ini harus kayak Kalala tadi nggak? Lebih panjang sebelah atau
Ini berarti bisa dicontoh untuk yang bentuk mukanya oval ya.
Jadi kalau mukanya oval itu biasanya dia cenderung nutupin apa namanya pipi ya, karena untuk biar lebih tirus gitu. Biar lebih tirus.
Bahan ini emang kebetulan nggak licin banget.
Ya. Nah, ini untuk yang
Tapi ada bedanya nggak sih, Mbak Ina, ketika kita pakai kerudung, pakai ciput dan enggak?
Ada yang kadang-kadang mungkin rambutnya ada poninya pendek, jadi dia susah untuk bisa nggak pakai ciput.
Dan kan juga biasanya kalau yang kerudung tuh suka ini ya, bagian atasnya sih kadang ada yang lepek.
Ada yang ini biar bisa berdiri seperti ini.
Ini alhamdulillah bahannya emang anti lepek.
Dia juga nggak pakai ini tapi langsung bisa ini.
Ini untuk yang muka-muka oval, tadi katanya bisa agak dimajuin biar nutupin pipi.
Ini cepat, praktis, dan memang nggak usah pakai yang ribet-ribet.
Kalau misalnya masih mau pakai aksesoris, boleh nggak sih?
Enggak, sebenarnya bisa, tapi dalam artian yang simple-simple, misalnya tadi ya mau pakai ring.
Atau mau pakai bros di ujung sini juga boleh-boleh aja.
Tapi kalau yang model kerudung yang kekinian yang lagi sering difavoritin sama anak-anak muda ada nggak sih, Mbak Ina?
Biasanya pasmina ya, sama segi empat tuh yang itu ya model yang nempel ya.
Lala ada nggak sih lebih suka model tertentu?
Kalau aku lebih sering diikat.
Kalau Kak Lala tapi ada warna atau motif favorit juga gitu gak?
Kalau warna, aku seringnya pakai polos sih, Kak.
Dan warna tuh yang paling sering aku pakai warna hitam dan earth tone.
Mau dipraktekin boleh yang tadi ya, yang lagi kekinian ya.
Jadi kekinian itu sekarang lagi musim ditumpuk.
Jadi ininya nempel sedikit, tapi ada belakangnya ada tumpukannya.
Kalau yang model kayak tadi akan cocok di semua bentuk wajah atau enggak juga sebenarnya, Mbak Ina?
Kalau yang tadi model pasmina yang ditumbuk ke belakang, cocok untuk semua bentuk wajah kah?
Kayaknya pas, soalnya dia double.
Jadi kalau untuk yang wajah kecil dia bisa nambah volume ke muka.
Untuk yang wajah lebar dia bisa nutupin karena dia double.
Oke, bisa untuk nambah layer buat nutupin pipi.
Yang sama yang sana itu karena yang itu tuh bahannya shiny.
Sama-sama voal premium, tapi itu bentuknya nuansanya agak mengkilat.
Tapi nggak licin dan nggak pengang juga sebetulnya.
Kan kadang-kadang kalau misalnya nyamuk tuh kadang-kadang suka pengang di telinga ya.
Nah itu enggak, karena dia bahannya bukan satin.
Dan tadi kalau motif yang rame kayak gini bisa dihindari kalau untuk yang ini ya?
Kalau makin kecil sebaiknya dihindari untuk yang chubby karena dia makin banyak motifnya makin kelihatan lebar dia nih.
Kalau ini berarti masih aman dipakai sama
Kalau yang besar tuh biasanya yang bunganya agak-agak kayak gini misalnya nih.
Nah, ini kan ini bunganya gede-gede ya.
Nah, ini biasanya untuk yang agak tirus sih, agak kurus gitu.
Oke nih, mungkin sedikit tips mix and match untuk pakaian Lebaran ada nggak, Mbak Ina?
Apa mungkin cenderung warna kali ya, Mbak, ya gitu. Warna.
Sebetulnya kalau untuk yang balik lagi untuk yang pecinta earth tone biasanya jarang banget mau pakai yang warna-warna bold.
Untuk yang bold pun jarang yang pakai yang kalem-kalem gitu.
Nah, kebetulan beberapa kerudung menyediakan mix antara warna-warna bold dan earth tone.
Jadi sekarang itu udah lagi musim setengah-setengah, Mbak.
Jadi yang bagian sini yang bagian tuanya atau earth tone-nya, yang bagian sini bagian terangnya.
Jadi kapan waktu dia suka dengan yang lebih bold, dia bisa pakai itu.
Tapi sebenarnya kalau balik lagi tadi yang saya bilang pertama, tergantung dari PD-nya kita ya.
Makin pede, makin merasa nyaman, itu biasanya pakai kerudungnya enak gitu.
Tapi kalau misalnya dianya udah nggak nyaman dengan warnanya, nggak nyaman dengan stylenya, mungkin jadi nggak enak dibawanya juga mungkin ya gitu.
Nah ini Mbak yang lagi musim tuh gini. Ada yang kayak gini ya? Ya, jadi double. Ini juga
Punya ciput sendiri depannya, nah belakangnya gini.
Nah, ini cocok untuk semua usia nggak biasanya?
Ibu-ibu juga, Anak muda memang banyak yang lebih pakai. Oh, cocok ya?
Tapi ibu-ibu sekarang, ibu-ibu yang ini ya, anak Mahmud Mahmud.
Jadi karena memang dia karena double layer, dia bisa sedikit mengurangi tadi ya kalau ngomong besar.
Tapi untuk yang kecil pun dia nambah volume gitu.
Mbak Inah, terima kasih banyak sudah berbagi tips.
Agar kita bisa tetap cantik, rapih, dan sopan di Hari Raya Idul Fitri.
Saudara, itu tadi tips berbusana dengan menggunakan kerudung untuk di hari raya.